Polemik Partai Demokrat kian memanas, kedua kubu saling lapor ke kepolisian.
Kubu AHY melaporkan inisiator KLB Demokrat.
Sementara kubu KLB Deli Serdang juga melaporkan AHY dan juga Andi Mallarangeng.
Dengan tudingan pencemaran nama baik.
Bola panas konflik Partai Demokrat kian memanas.
Belakangan kedua kubu melakukan aksi saling lapor ke kepolisian.
Bambang Wijoyanto, kuasa hukum Partai Demokrat kubu AHY.
Melaporkan Jhoni Allen ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Bambang menyebut kubu KLB Demokrat melakukan perbuatan melanggar hukum.
Perbuatan melawan hukum.
Perbuatan melawan hukum.
Pokoknya segini, saya kasih clue-nya aja.
Sebagian besar dari mereka adalah yang terlibat di dalam kongres.
Yang mengorganisir kongres.
Dan kami menduga dia orang yang patut bertanggung jawab.
Terhadap brutalitas demokrasi. Termasuk Muldoko.
Pak. Ya.
Suzuki Ali juga, Pak, ya?
Yang setelah Joni Allen, terus kemudian ada Darmizal.
Ini yang sekarang kita sedang bawa ke pengadilan.
Pengadilan ini mudah-mudahan akan memuliakan.
Apa yang menjadi filosofi dasar dari bangsa ini?
Ingin mewujudkan negara hukum yang demokratis.
Sementara Demokrat kubu KLB Deli Serdang melaporkan.
Sekretaris Majelis Tinggi Demokrat Andi Malarangeng.
Yang menyebut pemerintah mendukung penyelenggaraan.
Kongres luar biasa Partai Demokrat di
Andi dituding melakukan fitnah dan pencemaran nama baik.
Namun laporan itu belum dapat diproses pihak Polda Metro Jaya.
Dan kita nggak mau buat pengaduan masyarakat.
Persoalannya itu prosesnya kapan?
Kita ini atensi hari ke hari, day to day ini.
Nah, ini segera kami akan lengkapi.
Dan kita akan atur strategi sebaik mungkin.
Kisruh Demokrat terjadi karena Ketua Umum Agus Harimurti.
Yudhoyono pada 1 Februari silam mengungkapkan.
Ada orang di jajaran Istana Kepresidenan.
Yang hendak mengkudeta partai.
Kemudian pada tanggal 5 Maret,
Kader Partai Demokrat menggelar kongres luar biasa.
Di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Yang hasilnya menetapkan Muldoko.

tim liputan cnn indonesia

Ya, polemik saling klaim pemimpinan Partai Demokrat.
Memasuki babak baru.
Selain kedua kubu yang saling serang.
Melakukan pelaporan dengan sejumlah tudingan.
Kubu AHY juga belakangan melakukan.
Safari politik ke sejumlah tokoh.
Sementara kubu Muldoko disebut-sebut.
Juga melakukan lobby lobby politik.
Apa yang ingin dicapai oleh kedua kubu.
Dengan melakukan sejumlah manuver ini.
Kita akan dalami pada malam hari ini.
Bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Ada Bang Muhammad Rahmat, jubir Partai Demokrat KLB.
KLB Deli Serdang.
Selamat malam Bang Rahmat.
Ada Bang Herman Khairon.
Kepala BPOKK Partai Demokrat.
Kubu AHY. Selamat malam, Bang Herman.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, dan untuk membedahnya
Dari luar kita coba bersama dengan
Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif.
Dari parameter politik Indonesia.
Bang Adi Praitno, selamat malam Bang.
Saya mau ke Bang Herman dulu.
Juga melaporkan Joni Allen.
Dan kawan-kawan terkait dengan KLB.
Kami ingin dalami.
Apa yang ingin dibuktikan?
Apa yang ingin dicapai dari
Juga menanggapi laporan.
Dari kubu KLB.
Pak Muldoko terkait dengan.
Pemalsuan misalnya akte.
Pendirian Partai Demokrat. Silakan Bang Herman.
Di dalam ADRT jelas.
Bahwa yang melaksanakan.
Kongres ataupun KLB.
Itu adalah Dewan Pimpinan.
Pusat Partai Demokrat.
Dan tentu siapa pun.
Yang melaksanakan itu.
Semestinya sudah ada mandat dari.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Oleh karenanya, siapa pun yang
Melaksanakan kegiatan tersebut.
Dan mengatasnamakan Partai Demokrat.
Tentu sudah menabrak.
Aturan hukum yang berlaku.
Oleh karenanya sangatlah wajar.
Kalau kami mengadukan siapa.
Kepanitiaannya dan kemudian.
Sudah tercatat di situ ada.
Ini harus melalui proses.
Dan silakan nanti.
Proses hukumlah yang membuktikan.
Siapa benar, siapa yang salah.
Barang siapa di dalam undang-undang partai politik.
Dan kemudian ini diturunkan.
Di dalam ADRT.
Barang siapa yang sudah diberhentikan.
Dari anggota partainya.
Untuk menggunakan atribut.
Nama. Bahkan jikalau
Ini.
Membuat partai baru.
Maka tidak boleh.
Nama dan lambangnya mirip dengan.
Lambang partai yang bersangkutan.
Artinya yang mereka tirukan gitu ya.
Nah, oleh karenanya.
Dari berbagai situasi inilah.
Ini melanggar hukum.
Oleh karenanya peristiwa hukum ini.
Tentu kami tempuh.
Dengan jalur hukum.
Nah, ada peristiwa politik gitu ya.
Apa peristiwa politik itu?
Tentu mereka melakukan propaganda.
Bahkan adu domba.
Kemudian menurunkan martabat.
Dan kemudian pada sisi lain juga.
Ada banyak menekan.
Dan mengiming-imingi sesuatu.
Peristiwa politiknya juga kami lakukan.
Kami harus menjelaskan.
Ke berbagai pihak tentang kejadian ini.
Jangan sampai kemudian.
Masyarakat luas bahkan.
Para pengamat politik.
Kemudian menganggap bahkan nanti.
Mungkin instrumen negara menganggap.
Bahwa KLB itu betul-betul adalah.
KLB betulan gitu ya.
Yang dihadiri oleh para pemilik suara.
Mendapatkan mandat dari.
Ketua Majelis Tinggi Partai.
Dan kemudian memenuhi quorum yang.
Telah ditetapkan oleh ADRT.
Ini kan tidak gitu.
Nah, kalau kemudian tidak bahwa mereka.
Ya, kami harus melakukan.
Menyampaikan kronologis untuk mencari kebenaran.
Karena memang apa yang dilakukan.
Saya kira jauh dari apa yang disyaratkan di dalam.
Baik itu di dalam undang undang partai politik.
Maupun di ADART.
Yang menjadi konstitusi partai kami.
Ketika kubu Anda juga digugat oleh
Kubu KLB, bahkan ketua umum Anda sendiri, AHY?
Ya, saya kira itu hak mereka gitu ya.
Dan tentu nanti kami akan juga menangkal dengan.
Hukum juga gitu.
Dan kalau kemudian bahwa apa yang mereka lakukan.
Secara hukum pada aparat penegak hukum tidak terbukti.
Ya kami bisa membalikan gitu.
Dan bahkan ketika kemudian ada gugatan.
Bahwa kami telah mencemarkan nama baik.
Karena dilibat-libatkan dalam kelompok KLB.
Ya, sudah terbukti kan sekarang.
Menjadi bagian daripada KLB abal-abal itu.
Oleh karenanya ini yang kemudian kami sampaikan ke publik.
Sebagai bagian kebenaran.
Oke, artinya Anda juga bisa menjawab tudingan bahwa
Ahy memalsukan akta pendirian Partai Demokrat dengan memasukkan nama SBY?
Ya, saya kira harus dibuktikan pemalsuannya di mana gitu.
Oh, itu kan dibahas oleh pemilik suara.
Memang tidak dibahas oleh pihak lain.
Kan ADART dan produk-produk kongres itu dibahas dengan para pemilik suara.
Kalau pemilik suara itu apa?
Itulah pemilik suara.
Baik, saya ke Bang Rahmat.
Bang Rahmat, Anda juga melaporkan dari kubu KLB Deli Serdang.
Juga sejumlah pihak melaporkan Mas Ahaye, kemudian juga Andi Malarangeng.
Ini juga mungkin Anda bisa tanggapi dan bisa jawab apa motif dibalik laporan ini.
Dan bagaimana Anda menanggapinya.
Tadi juga dikatakan bahwa ini peristiwa politik yang juga bisa dikaitkan bahwa.
Melakukan propaganda dan juga adu domba?
Ya, sebelum saya menjawab apa yang Mas Rehat sampaikan ya.
Saya ingin menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Herman Khairun.
Bang Herman ini sahabat saya di Partai Demokrat ya.
Kita banyak bertukar pikiran dalam berbagai hal.
Nah, kami sama-sama juga di KAHMI dengan beliau.
Yang pertama, jelas KLB ini serius.
Kalau tidak serius, tidak mungkin Pak SBY sampai kerepotan turun gunung.
Tidak mungkin AHY sampai safari ke mana-mana.
Nah, kalau dianggap tidak serius, ngapain repot-repot?
Nah, ini kan terbantahkan sendiri.
Apa yang disampaikan oleh Bang Herman terbantahkan sendiri.
Bahwa mereka, bahwa AHY, Pak SBY, Bang Herman sendiri.
Memang menganggap KLB ini sangat serius.
Itu yang pertama.
Yang kedua, anggaran dasar 2020 itu adalah anggaran dasar skandal.
Ya, yang tidak dibahas sama sekali di dalam kongres.
Itu adalah produk luar Kongres.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bang Herman tadi itu nggak benar.
Jadi bukan dibahas di dalam kongres.
Apa? Karena kita punya saksi-saksi fakta yang menyampaikan itu.
Jadi sekali lagi.
ADRT 2020 itu adalah ADRT karangan di luar Kongres.
Yang mengangkangi proses demokrasi di Indonesia.
Barangkali Bang Herman juga belum baca isi ADART-nya.
Baca pasal 17 tentang kewenangan majelis tinggi.
Yang menjadikan SBY penguasa tunggal di dalam Partai Demokrat.
Saya rasa cita cita pendirian partai bukan begitu.
Nah, terkait dengan perkembangan saat ini.
Ya, masing-masing pihak menempuh jalur hukum.
Ini adalah jalur yang benar.
Jadi kita jangan menggunakan panggung jalanan.
Seperti yang terjadi sekarang.
Orang kampus dibawa ke dalam markas partai.
Lalu diminta orasi.
Itu kan cara-cara yang tidak benar.
Menarik perguruan tinggi ke dalam konflik internal partai politik.
Konsep ini bertentangan sendiri dengan apa yang diajarkan oleh Pak SBY.
Kepada kader Partai Demokrat.
Jadi mari kita salurkan semua persoalan ini ke persoalan hukum.
Kalau masalahnya masalah hukum.
Dan jangan tekan-tekan.
Jangan melakukan cara-cara yang tidak benar.
Cara yang tidak baik menurut proses demokrasi kita.
Maksud Anda apa? Jangan tekan-tekan itu.
Yang menekan siapa?
Apa bentuk penekanannya, Bang Rahmat?
Ya, kita saksikan misalnya kan.
Ada yang mengatakan mau mensantet.
Ketua Umum Pak Muldoko.
Ada yang mengatakan kami menghadapinya bukan dengan pikiran.
Tapi dengan apa?
Lalu di daerah-daerah.
DPD DPD dalam tanda kutip.
Menggeruduk kantor Menkumham.
Kan tidak ada dalam kamus Partai Demokrat dulu seperti itu.
Semuanya tahu prosedurnya.
Tetapi ngapain kader sekarang?
Itu menggeruduk kantor Kumham yang ada di provinsi.
Kan nggak ada korelasinya.
Urgensinya juga nggak ada.
Ini menunjukkan bahwa.
AHY itu sudah mulai brutal.
Jadi menangani ini tidak dengan pikiran yang jernih dan.
Pikiran yang terang.
Oke, sebelum saya ke Bang Herman.
Saya coba ke Bang Adi Praitno dulu.
Bang Adi Praitno, dari babak baru ini ya.
Aksi saling lapor dan juga manuver keduanya.
Pasca kemudian rentetan dari awal.
Terus sekarang kita juga sudah melihat bahwa kedua partai.
Kedua kubu ini sudah mulai saling lapor.
Dan juga bermanuver?
Kalau saya melihatnya.
Ini tidak lebih dari sekedar bagian dari.
Upaya untuk mendapatkan legitimasi politik plus legitimasi hukum ya.
Ketentuan hukum itu sebenarnya harus menunggu SK Kemenkumham.
Oke, legitimasi politik bagaimana maksudnya, Bang?
Legitimasi politiknya itu terjadi kurang lebih hampir sebulan setengah gitu ya.
Tentang tubuh yang mana yang relatif dinilai paling benar.
Dan siapa yang salah melakukan kodeta dan seterusnya.
Nah, saat ini memang eskalasi politiknya ini meningkat.
Dan sudah berubah sebagai upaya untuk mendapatkan legalitas formal hukum.
Makanya kemudian narasi narasi yang kembangkan.
Saat ini adalah narasi hukum, Reinhardt ya.
Selain narasi hukum, ada juga upaya upaya.
Bagaimana dalam tanda kutip.
Apa namanya, meyakinkan, bukan mempengaruhi ya.
Meyakinkan Menkumham untuk bekerja secara netral, profesional.
Supaya soal konflik ini bisa terang benderang.
Soal siapa yang sebenarnya absah secara legal dan konstitusional.
Kan di situ sebenarnya letak bagaimana publik seperti kita ini melihat.
Persoalan dualisme ini dari jauh.
Sehingga proses proses yang muncul ke depan itu adalah.
Sesuatu hal yang clear, sesuatu yang bisa diterima oleh naluri publik secara umum.
Tapi yang paling penting adalah.
Sambil menunggu SK Kemenkumham itu menariknya adalah.
Karena masing masing kubu sudah mulai mencoba.
Untuk melaporkan upaya upaya yang dianggap ganggu.
Dan apa namanya mengkudeta gitu ya proses demokrasi di internal mereka.
Bu Ahaye dilaporkan karena dianggap memasukkan.
Itu kan sebenarnya tidak lebih dari sekitar upaya mendelegitimasi.
Bahwa Demokrat versi AHY ini ya.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Rahmat tadi.
Ini penuh rekayasa dan semacamnya.
Kubu AHY menilai Demokrat si Muldoko versi KLB ini adalah.
Satu dalam tanda kutip gitu ya.
Pengambil alihan Partai Demokrat secara paksa.
Karena tidak sesuai dengan ADART.
Rt 2020 yang ditetapkan Maret setahun lalu.
Sekali lagi ini narasi politik yang tidak memiliki kekuatan hukum tetap sebenarnya.
Karena hanya diklaim oleh masing masing pihak.
Endingnya tentu saja nanti adalah.
SK Kemenkumham itu akan diberikan ke siapa.
Apakah diberikan ke kubu KLB ataupun versi AHY.
Nah, itu yang sebenarnya menarik kita cermati, Reinhardt.
Sebagai orang luar melihat peta konflik ini secara umum ya.
Bahwa eskalasinya saat ini adalah sebagai upaya untuk mendapatkan.
Legitimasi hukum secara sehat dan terbuka.
Dan yang paling penting di TV ini juga di CNN.
Beberapa minggu yang lalu saya ngomong, Reinhardt.
Ke depan saya kira perlu dipikirkan bersama.
Semua legalitas dan keabsahan partai politik.
Jangan lagi diberikan kepada Kemenkumham.
Karena jabatan ini adalah jabatan politik.
Siapa pun presidennya pasti dijabat oleh unsur dari partai politik.
Yang tentu memiliki preferensi subjektif terhadap apa pun.
Karenanya saya mengusulkan soal keabsahan dan legalitas partai politik itu.
Berikanlah kepada misalnya penyelenggara pemilu seperti KPU.
Kpu memang lembaga politik, prosesnya juga proses politik.
Tapi keputusan yang dilakukan oleh KPU tidak bisa ditentukan.
Oleh hanya satu orang seperti Menteri Kemenkumham.
Keputusan KPU adalah keputusan yang kolektif kolegial.
Dan bahkan dia bisa dikoreksi.
Keputusannya oleh Mahkamah Kehormatan ataupun Dewan Kehormatan.
Ini penting sebenarnya, Reinhardt.
Karena kalau nggak begini ceritanya.
Besok-besok partai politik yang lain tuh gampang.
Cara mengambil alihannya melalui skenario KLB.
Cukup bikin partai tandingan kemudian rebut SK Menkumham.
Dan itu juga banyak terjadi di sejumlah partai politik lain.
Baik, Bapak-bapak sekalian, kita juga akan bahas kemudian safari politik.
Yang dilakukan oleh kedua kubu misalnya.
Tadi sempat juga Bang Herman katakan.
Ini bagian sosialisasi bertemu dengan sejumlah tokoh juga.
Tapi dari Bang Rahmat tadi.
Bang Herman mengatakan justru ini panik kubunya AHY.
Kalau memang karena ini KLB yang serius.
Sehingga ada perlu ke sana ke sini itu bagian dari kepanikan tadi.
Bagaimana Anda menjawab itu, Bang Herman?
Benarkah bahwa safari politik dari AHY saat ini adalah bagian dari kepanikan tadi?
Anda perlu jawab itu.
Tapi di segmen berikutnya kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya masih bersama dua kubu Partai Demokrat.
Bang Muhammad Rahmat dan juga Bang Herman Khairon.
Bang Herman, ini perlu Anda jawab.
Tadi Bang Rahmat mengatakan ini KLB yang serius.
Oleh karena itu, kalau tidak serius, SBY tidak perlu repot-repot turun.
Kemudian juga AHY disebut sudah mulai agak-agak brutal dalam menangani ini.
Apa ya jawaban Anda?
Apa jangan-jangan safari politik yang dilakukan AHY juga bagian dari kepanikan tadi?
Seperti yang disampaikan oleh Bang Rahmat.
Pertama, yang namanya pengambilan keputusan ya setingkat kongres.
Itu bukan serius atau tidak serius.
Tapi sah atau tidak sah gitu ya.
Karena kalau serius tidak serius.
Orang aja bisa mengumpulkan berapa orang bisa serius gitu.
Tapi kalau tidak sah ya ada acuannya.
Acuannya itu adalah undang-undang partai politik.
Dan konstitusi partai yaitu ADART partai.
Dan di Partai Demokrat yang ada dalam lembar negara itu adalah ADRT tahun 2020.
Nah, itu satu.
Yang kedua, kalau kemudian ada reaksi yang spontanitas dari para ketua DPD,
Ketua DPC itu merupakan ekspresi saja gitu.
Jadi jangan kemudian itu justru dipolitisir menjadi sesuatu yang brutal.
Yang brutal itu adalah partai sedang bekerja.
Sudah selesai satu tahun.
Terlaksananya Kongres 5 berjalan.
Kemudian mau diambil alih, nah itu brutal itu.
Brutal politik gitu ya.
Itu kejahatannya itu menurut saya kejahatan terorganisir gitu.
Jadi jangan juga kemudian kita yang difitnah-fitnah.
Kita yang di pojok-pojokan.
Sendirinya merasa benar, bukan begitu caranya.
Ada caranya, caranya bagaimana ya?
Caranya silahkan Anda melakukan.
pertarungan atau kompetisi pada waktu kongres dilaksanakan.
Ini kan baru satu tahun kami sedang bekerja.
Kemudian ada upaya untuk pengambil alihan secara paksa.
Kemudian dilaksanakan KLB yang tidak memenuhi syarat formal.
Ya, ini yang disebut brutal.
Jadi jangan kemudian alih dialihkan bahwa kepada persoalan spontanitas dari para kader kita.
Mendelegitimasi terhadap para pimpinan partai.
Yang dulu Anda juga memuja, memuji.
Sekarang semuanya menjelekkan.
Nggak boleh begitu.
Saya di Partai Demokrat sejak awal gitu.
Bung Rahmat balik sejak tahun 2010.
Saya itu dari awal sampai saat ini di Partai Demokrat.
Saya memandang biasa saja, semuanya fair gitu ya.
Dan kalau ada hal-hal yang tentu kemudian menjadi.
Sangat kuat di dalam ADRT.
Ya ada forumnya.
Forumnya itu adalah Kongres.
Kalau kongres sudah sah, ya ikuti saja.
Oke, Bang Herman, Bang Herman.
Tapi mengapa kemudian kita lihat belakangan ini.
Mas Ahaye juga melakukan safari politik.
Bertemu sejumlah tokoh yang dibaca publik ini sebagai pasti bentuk pendekatan.
Terkait dengan konflik yang terjadi di tengah Partai Demokrat.
Mengapa kemudian harus melakukan safari?
Upaya mendelegitimasi AHY.
Ada upaya untuk kemudian mempersoalkan beradaannya Pak SBY.
Mempersoalkan keberadaannya AHY.
Yang kemudian seakan-akan salah untuk menjalankan ADART.
Ya, ini kan kalau kemudian tadi saya katakan.
Peristiwanya kan ada peristiwa politik dan peristiwa hukum.
Peristiwa hukum ya kami juga tempuh jalur hukum.
Ada peristiwa politik yang kemudian melakukan propaganda gitu ya.
Kemudian mendelegitimasi terhadap Pak SBY dan AHY.
Ini yang kemudian di counter.
Di counter dengan cara kami melakukan safari.
Menyampaikan bagaimana peristiwa peristiwa ini terjadi.
Dan kemudian ya, selebihnya para tokoh yang kami datangi.
Kami meminta untuk saran dan masukan gitu ya.
Oke, baik Bang Rahmat, tanggapan Anda Bang Rahmat.
Dari safari politik yang kemudian dilakukan juga oleh Mas AHY ini.
Seperti apa Anda melihatnya?
Dan juga mengapa kemudian kubu Anda tidak fokus untuk melengkapi berkas-berkas?
Jika memang mengklaim paling sah.
Harusnya kan kemudian berkasnya sudah siap dan dilaporkan ke Kemenkumham.
Ya, saya sangat setuju dengan disampaikan oleh Bang Herman Khairun ya.
Bahwa rujukan kita adalah undang-undang partai politik.
Justru dengan merujuk kepada undang undang partai politik.
Anggaran dasar anggaran rumah tangga 2000.
Partai Demokrat itu batal demi hukum.
Karena isinya bertentangan dengan undang-undang partai politik. Gitu.
Pertentangan yang ada di dalam anggaran dasar itu penting.
Dan sangat penting diketahui oleh masyarakat Indonesia.
Saya yakin dan percaya akademisi termasuk Mas Adi sendiri.
Belum baca itu isi anggaran dasarnya.
Pasal 17 kewenangan majelis tinggi yang mengambil alih kewenangan tunggal.
Di dalam Partai Demokrat itu.
Membaca juga kewenangan ketua umum gitu.
Jadi mari kita berdiskusi di ruang publik ini.
Dengan membaca terlebih dahulu isi anggaran dasar.
Anggaran rumah tangga Partai Demokrat 2020.
Yang tidak demokratis, yang abal-abal.
Nah, itu batal demi hukum karena bertentangan dengan.
Kaedah-kaedah undang-undang partai politik.
Nah, ini yang pertama.
Kemudian yang kedua, yang ingin kami garis bawahi.
Adalah bahwa apa yang dilakukan AHY sekarang dengan bersafari.
Keliling, ini sudah menunjukkan bagi kami bahwa AHY sudah kehilangan.
Kepercayaan diri di internal kader.
Kenapa? Karena sekali lagi perlu dijelaskan Bang Herman.
Itu dibenarkan di dalam partai politik.
Tidak ada yang ilegal di situ.
kenapa perlu kongres
Perlu kongres luar biasa? Ya karena kepemimpinan AHY.
Di dalam internal Partai Demokrat sudah sewenang-wenang.
Terjadi PLT di mana-mana, perbedaan sedikit langsung di PLT, ya kan? Kemudian pungutan-pungutan.
kemudian penghutang penghutang dari bawah
Laporan penggunaan keuangannya tidak jelas.
Waktu pilkada banyak setoran ke pusat, maharnya.
Lalu penggunaan uangnya juga tidak jelas.
bang herman bisa ditahan dulu bang herman
Ini menimbulkan kemarahan luar biasa kader di.
Oke, baik Bang Rahmat. Oke, kita perlu dengarkan.
Luar biasa. Ini bukan diambil oleh orang luar.
Kongres ini diadakan oleh internal kader Partai Demokrat.
Jadi bukan diambil.
Meskipun ketua umumnya sekarang adalah eksternal dari luar Partai Demokrat.
Diketahui oleh masyarakat Indonesia.
Oke, baik Bang Rahmat, silakan Bang Herman, tanggapi Bang Herman.
Ya, saya kira jangan sesat berpikir gitu ya.
Kita ini negara hukum, kok hukum dicari pembenaran gimana sih? Kita.
Sesat berpikirnya seperti
Undang-undangnya undang-undang partai politik.
Kemudian konstitusinya adalah, konstitusi partainya adalah.
ADART Partai Demokrat 2020.
Ya itu pedomani apa pun isinya, yang penting itu sudah dibahas.
Kemudian diketok palu dan itu kemudian disepakati oleh pemilik suara, oleh pemilik suara.
Justru karena saya sebagai organisatoris.
Saya paham dan menurut saya tidak ada yang salah gitu.
Dan ini sedang bekerja.
Kemudian mereka melakukan pertemuan politik.
Anggap sah untuk menggugurkan terhadap putusan Kongres kelima tahun 2020.
Ya aneh, menurut saya sesat berpikir gitu.
Jelas bahwa 2/3 harus didukung oleh para ketua DPD.
Itu sudah jelas.
Penuhi dulu itu, baru Anda menganggap benar.
Kalau belum terpenuhi itu, kemudian melakukan pertemuan politik.
Dan itu dianggap sebagai KLB bisa menggugurkan terhadap pelaksanaan kongres.
Ya itu sesat berpikir menurut saya.
Tidak taat terhadap hukum.
Dan Anda kalau menganggap itu jelek, apa keputusan Kementerian Hukum dan HAM?
Terkait dengan pengesahan terhadap ART dan terhadap pengurus partai.
Jangan melakukan pembusukan lah gitu ya.
Sesat berpikir mau debat di mana pun menurut saya.
Kalau sudah melanggar hukum ya melanggar hukum.
Bang Rahmat. Dudukan ke persoalan hukum.
Ya, Bang Rahmat, Anda boleh tanggapi sekaligus saya juga mau meyakin.
Apakah safari politik juga tidak dilakukan?
Anda bisa meyakinkan publik bahwa.
Kubu Muldoko atau Pak Muldoko sendiri tidak melakukan safari politik ke mana pun?
Ya, bagi kami, bagi Pak Muldoko ya, itu persoalan ini murni persoalan internal partai ya.
Bukan persoalan eksternal atau membawa resah masyarakat Indonesia.
Jangan sampai persoalan ini membawa resah pemerintah.
Membuat resah masyarakat Indonesia.
Karena kita sedang fokus terhadap penanganan COVID.
Jadi ini persoalan internal partai saja.
Nah, karena itu bagi kami.
Dan Pak Muldoko, pimpinan ketua umum.
Ya santai-santai saja.
Tadi pagi misalnya Pak Muldoko belanja beli sayuran.
Ya kan nggak perlu keliling ke mana-mana.
Menyita perhatian warga masyarakat dan sebagainya.
Dan saya tanggapin Bang Herman, ketuk palu gimana?
Di mana ADRT 2020 itu diketuk?
Nggak ada palunya dibahasnya di luar kongres, ya kan?
Itu ADART abal-abal yang dibuat di luar kongres tanpa sepengetahuan anggota.
Dan itu bertentangan dengan undang-undang.
Undang-undang partai politik.
Karena menurut undang-undang partai politik,
ADART itu harus diputuskan oleh anggota di forum tertinggi partai politik.
Dan itu udah absah itu.
Saksi-saksi faktanya kita miliki semua.
Jadi bagaimanapun Bang Herman membela,
Oh, ini ADRT-nya sah.
Batal demi undang-undang.
Karena bertentangan dengan undang-undang partai politik.
Saya menghimbau warga masyarakat Indonesia untuk membaca anggaran dasar.
Anggaran rumah tangga Partai Demokrat ini.
Tadi pagi saya lihat, website Partai Demokrat itu sudah suspended.
Tidak bisa lagi diakses.
Bang Rahmat, Anda ditanyakan oleh Bang Herman.
Jadi mari kita baca.
Apakah benar di dalam Partai Demokrat itu
Anda di challenge oleh Bang Herman.
Pasal berapa yang menyatakan tadi Anda katakan bahwa ini bertentangan dengan undang-undang ADRT yang dibuat oleh kubu AHY?
Ya, ada tiga yang bertentangan di situ.
Yang pertama, kewenangan majelis tinggi adalah kewenangan tunggal di atas kewenangan para pemilik suara.
Ini bertentangan dengan undang-undang.
Pasalnya nanti lihat. Undang-undang.
Yang kedua, ya, kewenangan yang juga bertentangan dengan undang-undang adalah.
Anggaran dasar itu diputuskan di luar Kongres.
Tanpa persetujuan dan sepengetahuan anggota Kongres.
Itu juga sudah bertentangan.
Dengan pasal berapa di undang-undang?
Dengan pasal berapa coba?
Rekomendasi majelis tinggi.
Keputusan majelis tinggi sifatnya rekomendasi. Padahal menurut undang-undang partai politik,
Putusan Mahkamah Partai.
Keputusan Mahkamah Partai menurut undang-undang partai politik sifatnya adalah final.
Tapi di anggaran dasar 2020, keputusan Mahkamah Partai sifatnya rekomendasi ke ketua umum.
Jadi pasal yang undang-undangnya itu belum bisa Anda
Lantik adalah majelis tinggi.
Kekuasaan tunggal itu ada di tangan.
Itu bertentangan dengan.
Kami kira saudara Rahmat gitu.
Nah, ini yang diprotes oleh seluruh Indonesia. Bertentangan dengan pemikiran Saudara Rahmat. Anda coba.

Baik, Bapak-bapak sekalian.

Maka demokrasi ini yang harus kita bela.
Baik, Bapak-bapak sekalian, saya harus jeda.
Baik, Bang Rahmat dan juga Bang Herman.
Bertentangan dengan
Saya harus.
Baik, saya harus break, Bapak sekalian.
Saya akan ke Bang Adi Praitno usai jeda, kita akan mengulas.
Bang Adi, terlepas dari perdebatan ADART.
Merebut legitimasi politik menjadi penting dalam konflik ini?
Kemudian seperti apa nanti soal aspek yuridisnya yang juga menjadi penting untuk kemudian difokuskan oleh kedua kubu.
Kita bahas nanti segmen berikutnya, kami akan segera kembali.
Ya, jadi perdebatan juga diskusi kita.
Lanjut ketika tadi break cukup menarik antara Bang Herman dan juga Bang Rahmat.
saya ke bang adi praetnausai
Bang Adi Praitno, Anda melihat kembali seperti apa?
Ini begini, Bang.
Perebutan legitimasi politik ini di luar perdebatan soal ADART ya.
Kita sudah membahas ini berkali kali juga soal ADART.
Tapi legitimasi politik ini seberapa berpengaruh kemudian sehingga ini perlu untuk direbut pengaruhnya oleh kedua kubu.
Kemudian juga jika dibandingkan dengan aspek yuridisnya, Bang Adi Pray.
ya pertama ya
Pertama.
Yang ingin saya komentarin, Bang Rahmat.
Saya tentu saja sudah membaca ADART Partai Demokrat 2020 yang sedang digugat itu.
Ini saya tunjukkan nih.
Bahkan saya hampir hafal pasal 1 sampai akhir itu.
Saya juga sedang membaca ADART 2005 yang diusulkan oleh KLB Muldoko gitu.
Ini kan bagi kami konsumsi akademik yang siapa tahu bisa masuk surga gitu.
Bukan soal ingin mendukung siapa.
Tapi yang paling penting sebenarnya kenapa legitimasi politik itu.
Menjadi suatu hal yang inline dalam politik kita. Reinhardt.
Karena pertama memang sejak awal ketika muncul ada kudeta Partai Demokrat, kemudian berlanjut dengan KLB.
Ini kan narasi politiknya bahwa seakan akan tidak ada angin, tidak ada hujan.
Demokrat kubu AHY ini ingin diturunkan di tengah jalan lah gitu ya.
Oleh kelompok kelompok tertentu yang kebetulan berbeda secara madhab dengan AHY.
Dengan mengkalkulasi, menggandeng sejumlah pihak yang kemungkinan bisa dirangkul.
Untuk melakukan perlawanan dari luar.
Itu yang narasinya sampai sekarang masih saling kuat.
Kubu AHY menilai ini adalah satu gerakan politik yang inkonstitusional.
Karena bertentangan dengan ADART 2020 yang ditetapkan Maret tahun lalu misalnya.
Sementara kubu KLB mengatakan ADRT nya lah yang kemudian cacat.
Tidak sesuai dengan undang undang partai politik, kata Bang Rahmat.
Meski tidak disebutkan pasal berapa undang pasal politiknya itu.
Itu yang ditanya Bang Hairon dari tadi.
Bertentangan kapan, kira kira begitu.
Nah, tapi secara umum kalau melihat ADRT partai politik ya Reinhardt.
Saya belum pernah nemu secara utuh bahwa ada undang-undang ataupun ADRT partai politik itu yang membuka ruang adanya KLB dengan begitu longgar.
Adart itu memang dibuat untuk memagari supaya konfrontasi perbedaan mazhab itu tidak diselesaikan melalui KLB.
Salah satunya di Demokrat.
Kenapa majelis tinggi begitu otoritatif?
Sehingga gembok untuk melakukan kongres luar biasa itu tidak bisa.
Semena mena dilakukan oleh siapa pun.
Tanpa alasan yang cukup signifikan gitu ya.
Begitupun dengan partai politik yang lain.
Ini memang cacat bawaan dari semua partai politik, bukan hanya di Demokrat.
Ada yang longgar soal yang luar biasa luar biasa itu. Oke, baik, Bang Adi.
Ini yang disebut dengan hukum besi oligarki partai politik.
Jadi kalau mau bicara tentang partai demokratis nggak demokratis.
Saya kira semua partai tidak demokratis.
Oke, baik Bang.
Menentukan keputusan politik itu hanya sejumlah orang tertentu, tertentu.
Dan itulah yang kemudian didaftarkan ke Kemenkumham saat ini.
Nah, ini yang saya kira memang narasi politiknya sampai sekarang nggak selesai.
Saling adu argumentasi, saling kuat berbasiskan data.
Tapi sekali lagi, klaim etik moral ini tidak ada artinya.
Ketika SK Kemenkumham itu kemudian diberikan kepada salah satu kubu nantinya.
Ini juga kemudian beredar informasi.
Kabarnya kemudian kedua kubu juga mulai melakukan safari politik.
Ini kubu Pak Muldoko disebut-sebut kemudian ketemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Meskipun sudah dibantah oleh Sekjen Hasto.
Kemudian kubu AHY juga dikabarkan bertemu dengan Jokowi, Presiden Joko Widodo.
Cantolan politik ini disebutnya.
Bagaimana Anda melihat pergerakan ini, Bang Adi Praetno?
Jika benar memang dilakukan ya, karena kita belum tahu kemudian bagaimana soal.
Ya, memang eskalasinya sudah mulai berubah.
Kalau sebulan setengah ini memang narasi politik itu seakan akan menggantungkan.
Bagaimana persepsi publik ini menguntungkan satu atau dua pihak yang sedang berkonflik ini, Reinhardt.
Siapa yang didukung dan siapa yang tidak didukung.
Tapi ketika KLB itu kemudian didaftarkan ke Kemenkumham.
Sepertinya ada pola migrasi gerakan politik yang tidak melulu.
Menggantungkan support publik secara politis.
Tapi sudah mulai gerilya dilakukan kepada sejumlah elit elit kunci di negara ini.
Satu, untuk memberikan support moral, memberikan support politik plus legalitas.
Dalam tanda kutip legalitas dukungan sebenarnya.
Untuk memenangkan satu pertarungan yang saya kira menunggu SK Menkumham itu kapan mau dikeluarkan.
Jadi saat ini yang kemudian dinilai penting untuk bisa menentukan SK Kemenkumham itu.
Adalah elit elit kunci, figur figur kunci yang dinilai punya penetrasi langsung ke Menkumham.
Ini yang kemudian dilakukan oleh berbagai pihak.
Kalau kita melihat roadshow.
Dan ini bukan isu. Dan itu sudah terang benderang, Reinhardt.
Politik kita ini kan kayak rumah kaca.
Apa yang dilakukan oleh Bang Rahmat, Bang Heron, terang benderang kok.
Bahkan kita bisa lihat dari sawah pun apa yang dilakukan oleh masing masing kubu.
Baik, Bang Adi Praitno.
Ini perkara biasa.
Dan tentu tidak akan ada artinya setelah SK Menkumham itu diputuskan kepada siapa.
Ini baru babak awal.
Baik, baru babak awal.
Inilah jalan panjang itu menuju 2024.
Likun dan mendaki sekali.
Saya ke Bang Rahmat dan juga Bang Herman.
Ini perlu dikonfirmasi.
Jangan-jangan kemudian kedua kubu saat ini.
Seperti yang dikatakan oleh Bang Adi Praitno.
Ini kemudian tengah berebut elit elit kunci.
Daripada kemudian fokus untuk membuktikan secara hukum, secara yuridis.
Bahwa klaim Anda berdua adalah yang paling benar.
Saya ke Bang Rahmat dulu, singkat Bang.
Ya, sebetulnya saya tidak ingin melangkahi Mas Adi ya.
Tapi karena ditanya ya terpaksa saya jawab.
Jadi perlu baca Undang Undang Partai Politik Nomor 2 Tahun 2008.
Kedaulatan tertinggi itu ada di tangan anggota.
Bukan di tangan majelis tinggi.
Nah, itu aja sudah salah tuh.
Apa yang dilakukan oleh ADRT 2020.
Di mana Kongres harus seizin majelis tinggi.
Ketua majelis tinggi malah.
Bukan majelis tingginya.
Harus seizin SBY. Itu aja udah melanggar undang-undang partai politik.
Undang-Undang Partai Politik Nomor 2 Tahun 2009.
Itu kan disebutkan di situ.
Bahwa ADART harus dilahirkan di forum kongres. Baik.
Nah, DPR 2020 tidak dilahirkan di forum kongres.
Punya data-datanya semua.
Bang Rahmat menjawab pertanyaan saya tadi, Bang Rahmat.
Jadi kembali lagi bahwa ini adalah persoalan internal partai. Oke, baik.
Bang Rahmat. Kebrutalan luar biasa dalam partai dengan mengkudeta partai politik. Apa yang dikudeta? Ini Partai Demokrat dikudeta oleh Pak SBY. Baik, baik, Bang Rahmat. Anggaran dasar, anggaran rumah tangga tahun 2020. Gitu. Oke, baik, Inilah yang diprotes oleh kader-kader Partai Demokrat di seluruh Indonesia.
Oke, baik Bang Rahmat.
Halo. Menjawab singkat Bang, merebut.
Elit kunci apakah itu
Kemudian menjadi fokus juga.
Kubu Muldoko daripada memfokuskan terhadap.
Berkas-berkas di Kemenkumham.
Karena itu yang penting juga untuk dibuktikan secara yuridis. Singkat, Bang Rahmat. Ya, hari ini kita sudah mendaftarkan hak.
ini yang diprotes oleh kader kader perdana demokrat di seluruh indonesia
Saya ke Bang Herman. Bang Herman, terakhir dari Anda.
Bang Herman, singkat saja. Ya, pertama itu kalau.
Pemilik suara kalian itu siapa gitu ya. Kan saya tahu semua siapa ketua DPD, siapa ketua DPC gitu. Baik. Jadi jangan pula kemudian seakan-akan KLB itu dihadiri oleh semua kader dan kemudian.
Kemudian atas dasar inisiatifnya, mereka itu diiming-imingi uang untuk hadir di sana. Semua sekarang memberikan kesaksian datang ke tempat kami.
Kami. Karena mereka diiming-iming uang, kemudian diadu-adu domba, diancam-ancam sekali waktu nanti akan di PAW dan lain sebagainya. Ini fakta gitu ya, fakta. Jadi jangan kemudian bahwa ditarik-tarik ke mana-mana berdasarkan pikiran Anda. Sekarang legitimasinya di
Mana? Ya ke ADART. Nah, kalau ADRT akan dirubah, ya dirubah melalui forum yang legitimate. Forum yang legitimate yang sesuai dengan ADRT. Nah, kalaupun toh mau mengacu ke 2005, sama saja. 2005 itu juga 2/3 gitu ya. 50% dari pemilik suara. Jadi tidak akan terpenuhi gitu. Nah, kalau kemudian forum
Hukumnya tidak terpenuhi, maka produk-produknya juga tidak akan legitimate. Baik, Bang Herman, terima kasih. Nah, kalau kemudian Bahwa semuanya diarahkan ke berbagai persoalan individu dan lain sebagainya,
Oke, baik Bang Herman, terima kasih.
Menarik diskusinya bapak bapak sekalian.
Tapi sayangnya waktu kita terbatas.
Tapi mudah mudahan kita bisa tangkap apa yang menjadi perspektif dari masing masing kubu.
Antara Bang Rahmat dan juga Bang Herman.
Saya dan juga Bang Adi Praitno memantau dari luar saja.
Kita akan pantau seperti apa perkembangannya ke depan.
Seperti apa dinamikanya akan berjalan.
Terima kasih banyak Bang Rahmat, Bang Herman dan juga.

Sudah bergabung pada malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Sehat selalu semuanya.
Pemerintah memastikan Pekan Olahraga Nasional akan berlangsung pada Oktober mendatang di Papua.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.